Terlihat dalam video berdurasi 31 detik.
Orang petugas sedang menjelaskan macam-macam fungsi dari suara sirene yang ada di dalam ambulans.
Petugas tersebut mengatakan bahwa terdapat 4 bunyi sirene di dalam ambulans.
Setelah ditelusuri oleh Kementerian Komunikasi dan Informatika,
Video tersebut adalah berita bohong.
Di mana menurut Peraturan Gubernur Nomor 120 Tahun 2016.
Tentang pelayanan ambulans dan mobil jenazah.
Sebuah ambulans hanya boleh memiliki satu jenis suara, yaitu two tone high low.
Joko Supratman, supir ambulans Rumah Sakit Pusat Pertamina,
Menjelaskan pelajaran yang didapat saat menjalani pelatihan AGD atau ambulans gawat darurat.
Jadi kalau di saat kita menjemput pasien, itu semua lampu harus nyala.
Karena biar cepat sampai di tujuan, si pasien bisa cepat ditanganin gitu.
Nah, tetapi kalau setelah kita membawa pasien menuju ke IGD,
Itu kita tidak boleh jalannya terlalu ngebut karena di situ ada aturannya.
Pendiri Yayasan Ambulans Gawat Darurat 118, Aryono Pusponegoro,
Menjelaskan bahwa hanya ada satu jenis suara ambulans, yakni high low.
Tapi di kita, di ambulan 118, itu ada peraturan, sirene itu 2 ton.
Kenapa?
Kalau satu tone, suatu saat hilang.
Frekuensinya tuh hilang.
Karena itu harus dua tone, jadi selalu denger.
Kayak di penyeberangan kereta api kan 2 ton tuh.
Aryono menambahkan meski dalam keadaan mendesak,
Pengendara ambulans tetap harus waspada dalam berkendara demi keselamatan pasien.
Kalau berangkat, rotator boleh nyala.
Sirene juga boleh naik 2 ton.
Kecepatannya harus yang aman.
Maksimum 60 km per jam, maksimum.
Jaga jarak supaya kalau ngerem bisa.
Minimum itu bisa lihat ban belakang mobil depan.
Suara ambulans hanyalah satu, yaitu Hilo.
Agar suara menjadi universal dan awam didengar oleh para pengendara lain di jalan.
Tim Liputan CNN Indonesia.